Anda ingin makan gratis dan dibayar?
Mungkin profesi food blogger bisa menjadi pertimbangan Anda.
Profesi inilah yang dirintis oleh Jiwa Fieri.
Seorang food blogger asal Surabaya yang kini berhasil meraup omset puluhan juta rupiah per bulan.
Jiwa Ferry, pemuda asal Surabaya ini menjadikan hobi makannya menjadi sebuah profesi yang menjanjikan.
Memulai bisnis sejak tahun 2008 dan sempat mengalami pasang surut saat meniti bisnis.
nyatanya kecintaan dan kebohongan di dalam hidupnya
Kecintaan terhadap dunia kuliner kini membawa pria yang akrab dipanggil Koji.
Bisa meraup omset hingga jutaan rupiah per bulan.
saya beli handphone berkamera pertama
Sesuatu yang kita cintai gitu. Nah, waktu tahun 2008 saya iseng tuh beli handphone berkamera pertama, iseng-iseng aja, sama sekali nggak punya pengetahuan tentang fotografi sebenarnya.
Kemudian saya dengan handphone berkamera tersebut.
Saya bawa jalan-jalan, setiap kali mau makan saya foto dulu.
Belum zamannya Instagram pada waktu itu, masih Friendster.
Kemudian saya pikir ini semua foto yang ada di handphone jadul.
Itu kalau buat saya aja pasti nggak ada gunanya.
Saya coba sharingkan itu ke teman-teman saya di Friendster.
Kemudian saya bikin blog.
Ternyata animonya luar biasa.
Banyak sekali teman-teman yang akhirnya suka dengan hasil review saya.
Dan cocok dengan apa yang saya sharingkan.
Sebagai reviewer, kita bisa mulai dengan modal sekecil mungkin.
Iya. Oke. Berarti 1 jutaan itu cuma untuk beli handphone, untuk beli gadget. Beli handphone,
Bisa buat beli handphone.
Kemudian juga kalau kita mau bikin blog, kita tinggal sewa hosting, beli domain.com-nya.
Nah, sebenarnya murah sekali beli domain.com paling satu tahun 150 ribu.
Tapi sebenarnya yang paling penting itu adalah investasi waktu ya.
Harus disiplin, kemudian kita harus selalu update.
Kira-kira ada restoran apa sih yang baru kita sempetin untuk datang.
Nggak sekedar datang, tapi kita juga sempetin buat nulis blognya.
Itu sih investasi waktu juga dipentingkan.
itu sih investasi waktu
Bye.
itu sih investasi waktu
itu sih investasi waktu
Exposure yang bagus, punya banyak follower gitu ya.
Pasti kita juga harus membangun networking juga.
Pertama dengan para senior gitu ya, yang sudah terjun dari awal gitu.
Kita bangun relasi, kita belajar dari mereka.
Kira-kira gimana sih caranya supaya bisa menambah exposure, nambah follower, kita belajar dari mereka.
Kemudian juga kita selalu menawarkan informasi.
Jadi dari informasi aktual tersebut pasti follower itu merasa Instagram kita berguna.
Blog kita berguna.
Gitu.
Kadang-kadang kerjasama ya ada banyak bentuknya ya.
Kadang-kadang misalnya kalau misalnya ada restoran yang baru buka misalnya, kita diundang untuk datang mempromosikan grand openingnya.
Kita datang dengan senang hati, kita nggak melulu.
Ya memang kita punya charge khusus untuk yang berbayar.
Biasanya kita menawarkan beberapa channel promosi ya.
Kalau di iniji.com kita punya satu pasti di blog iniji.com itu sendiri.
Kemudian Instagram @iniji.
Twitternya juga @iniji.
Kemudian juga kita punya Facebook.
Kira-kira mau dipromosikan di media channel yang mana sih yang kira-kira sesuai?
Karena nggak semua jenis sosial media itu cocok.
Misalnya kalau di Instagram mungkin buat anak muda.
Tapi misalnya kalau restoran yang lebih ke arah keluarga.
Itu sekarang mungkin lebih cocok ke arah Facebook.
Seperti itu. Jadi kita tawarkan aja ke klien.
Biasanya mereka nanti menentukan mau masuk yang mana.
Istilahnya everlasting ya. Kalau di Google dia bisa muncul.
Harganya itu berarti tergantung kesepakatan ya?
Tergantung kesepakatan. Gitu.
Kalau untuk blog dan Instagram sih.
Sekitar 2 sampai 5 juta rupiah.
Berarti ini Koko dulu sebelumnya karyawan, terus beralih menjadi food blogger.
Jadi food blogger. Kira-kira omset.

delapan digit per bulan
Usahanya menjadi food photographer dan mulai.

Dari awalnya dari
Baru yaitu food photography profesional itu juga sebenarnya tidak punya.
Ji, kamu mau nggak sih fotoin buat buku menu? Tadi kita nggak yakin, cuma kita.
Coba dengan rate yang cukup baik gitu ya, akhirnya.
Keterusan sampai sekarang kita udah ngerjain Nidji Studio, itu udah kita kerjain sejak 2011 sampai sekarang.
Kemudian tadi kalau tanya, pengen nggak punya resto?
Kita sedang merintis juga sebenarnya. Jadi kita sudah mulai bikin food stall kecil di food court gitu.
Besarnya peran media sosial untuk menarik konsumen dijadikan David untuk menggandeng food blogger.
Dengan cara ya kita panggil food blogger ini untuk meliput supaya bisa dapat visualnya.
Kemudian juga bisa ada referensi yang bagus dari para food blogger yang ada. Kemudian juga bisa merekomendasi.
Saya pun berkesempatan belajar menjadi food blogger dengan Koji.
Karena pekerjaannya sudah seperti ini ya.
Jadi ya nggak boleh takut.
Nggak boleh takut.
Cuma harus jaga kesehatan aja, kayak misalnya sering-sering minum air putih kayak gitu. Jadi biar kita selalu sehat lah.
Konsisten, terus memperbarui pengetahuan menjadi kunci food blogger yang sukses.
Novene Antaka, Jakarta.